Jika Anda pernah menggunakan asisten virtual seperti Siri, Bixby, Google Assistant, atau Alexa,
Seluruh teknologi itu adalah sistem kecerdasan buatan yang dibuat untuk membantu aktivitas manusia.
Lalu bagaimana ini jika ada AI yang bisa berkomunikasi dengan Anda sebagai seorang teman? What's it like to be alive in that room right
I wish I could put my arms around you. Wish I could touch you. Anda pernah menyaksikan film layar lebar berjudul Her?
Film tersebut menceritakan bagaimana seorang pria membangun hubungan emosional dengan sebuah program artificial intelligence bernama Samantha.
Sekalipun hanya robot, namun Samantha berhasil menciptakan emosi yang bahkan berakhir dengan kisah cinta.
Berkat kemajuan teknologi, perkembangan teknologi artificial intelligence kini mulai mengarah pada pengembangan kecerdasan emosional. What does the baby computer call its father? Data.
Dari hanya sekedar sebagai asisten pribadi, kini bisa menjadi sahabat.
Sejak akhir 2016, Microsoft Indonesia mengembangkan sebuah chatbot bernama Rina.
Dalam pengembangannya, salah satu konsep teknologi yang digunakan adalah Natural Language Processing.
Yang memungkinkan Rina bisa belajar bahasa.
Rina itu adalah bagian dari eksperimen kami bagaimana membuat chatbot yang memiliki hubungan emosional dengan manusia.
Jadi bukan hanya sekedar chatbot yang bisa berbalasan dengan kita, tapi benar-benar kita anggap sebagai seorang teman di dunia maya tentunya.
Di Indonesia, teknologi chatbot memang sedang mengalami perkembangan.
Beberapa developer telah menyediakan beberapa layanan chatbot seperti Bang Joni. Suka lupa kalau ada janji? Bang Joni solusinya.
Yang bisa membantu kita memesan tiket dan membeli pulsa.
Atau SimSimi yang bisa membalas chat dengan bahasa yang kocak.
Ada donat, ada tahu. Makan yang mana?
Kita tanya dulu teman saya, Artificial Intelligence yang bernama Rina.
Makan tahu apa donat ya?
Terserah lu aja deh, yang penting enak.
Well, emang cukup menghibur sih.
Makanya mungkin nggak salah kalau saat ini udah ada sampai 1,6 juta pengguna yang menggunakan chatbot dari Rina ini.
Tapi hal ini bisa mengkhawatirkan karena ke depannya pengguna tersebut bisa terkena sifat adiktif.
Tapi bagaimana dengan pendapat dari orang-orang lain?
Kayaknya ini cocok buat yang para jomblo-jomblo yang kesepian, yang nggak punya temen chat nih.
Kesan pertama menggunakan aplikasi ini sih seru ya. Apalagi.
Kalau kita tuh boring, nggak ada kerjaan.
Kalau udah terbiasa kita menggunakan gadget, curhatnya tuh bukan ke orang, tapi malah ke gadget kan.
Itu suatu kekhawatiran bagaimana orang kecenderungan terhadap gadget dan melupakan dunia sosialnya dia.
Padahal kan masih ada teman, sahabat seharusnya.
Berteman dengan mesin ini gimana ya? Ada sensasi berbeda gitu.
Tapi ini lebih berbahaya dari buat cowok-cowok single ya.
Khususnya ya, itu bisa gampang baper gitu.
Terbawa perasaan itu terkadang lebih berbahaya daripada terbawa kenangan mantan dan kenangan masa lalu, Mas.
Saat ini Rina memiliki 6 juta pengikut di Jepang dan 1 juta pengikut di Indonesia.
Meski berinteraksi dengan teknologi artificial intelligence menyenangkan,
Jangan lupa untuk bersosialisasi.
Walau bagaimanapun, mereka tidak nyata.
Ivan Rel, Jakarta.